Rumah Sakit Umi Bogor dilaporkan oleh Satgas COVID-19 Kota Bogor karena dianggap menghalangi penanganan wabah penyakit menular.
Dalam hal ini tidak memberi informasi atas status hasil swab Rizik Sihab yang saat ini dirawat di rumah sakit tersebut.
Ketua Bidang Penegakan Hukum dan Pendisiplinan Satgas COVID-19, Agustian Syah menjelaskan,
Petugas Satgas sudah mendatangi Rumah Sakit Umi untuk melakukan swab test, namun ditolak keluarga Rizieq Shihab.
Dengan alasan sudah melakukan tes.
Hasil swab yang dilakukan pun tidak diberikan kepada pihak Satgas COVID-19 Kota Bogor.
Pihak rumah sakit juga tidak pernah memenuhi janji menginformasikan hasil swab tes Rizieq Shihab.
Di Perwali 107 tentang PSBMK Kota Bogor.
Setiap badan usaha yang kedapatan menghalang-halangi upaya proses penegakan peraturan.
Dalam penanggulangan wabah penyakit menular ini.
Dapat dikenakan sanksi sampai maksimalnya penutupan izin usaha.
Jadi ada sanksi yang melekat pada nanti Rumah Sakit Umi apabila tetap bersikukuh.
Tidak mau melaporkan hasil swab dari pasien tersebut kepada Satgas Covid Kota Bogor.